Susu olahan kacang, khususnya almond, dianggap sebagai pilihan terbaik untuk para vegan dan orang yang memiliki alergi laktosa.
Untuk itu, susu almond juga sangat baik untuk orang yang sedang menjalankan program diet.
Susu almond juga tidak mengandung kolesterol dan dapat mengontrol lemak jenuh dalam darah karena memiliki kandungan magnesium yang cukup tinggi.
Berbagai manfaat kesehatan susu almond ini kemudian menarik minat, khususnya mereka yang sedang menjalani diet dan ibu menyusui.
Soalnya emang nolong banget waktu lagi nyusuin tuh bener-bener kayak flow-nya tuh gampang banget.
Terus juga emang karena rasanya enak banget.
Justru karena emang sebetulnya kurang suka susu, justru dengan adanya ini jadi komplit gitu, jadi 4 sehat 5 sempurna terpenuhi gitu sih.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini nih.